Ya, saat ini memasak bukan hanya sekedar hobi, tidak hanya orang dewasa.
Anak-anak pun kini bisa menunjukkan kepiawaian memasak, Prabu.
Memasak ini ternyata mengasah bakat dengan kegiatan yang menyenangkan.
Para peserta cilik yang ikut dalam sekolah memasak ini terlihat gembira.
Memasak bagi mereka adalah salah satu kegiatan yang menyenangkan.
Karena masih anak-anak, mereka menghadapi tantangan yang berbeda dengan orang dewasa.
Selain harus beradaptasi dengan beragam jenis masakan.
Mereka juga harus berhati-hati karena kegiatan memasak identik dengan panas dan benda tajam.
Namun dengan pengawasan orang tua, kegiatan memasak aman untuk anak-anak.
Aku suka makan brownies.
Menurut tim pengajar di sekolah memasak ini, memasak adalah sarana belajar untuk anak-anak.
Mereka berlatih menggunakan tangan mereka dan menghasilkan sesuatu.
Fokusnya kita pada perkembangan anak.
Jadi selain kita mengajarkan masak, kita juga memfokuskan pada tumbuh kembang anak-anak.
Jadi kalau untuk anak-anak kecil itu dari motorik halus, motorik kasar.
Fokusnya.
Saat ini dengan menjamurnya kursus dan sekolah memasak untuk anak,
Para orang tua bisa membantu minat dan bakat anak dalam bidang ini.
Bukan tak mungkin.
Selain menjadi hobi, nantinya ada yang berprofesi sebagai koki profesional.
Fani Imaniar, Tangerang.